Dari awal tidak berubah sampai dengan sekarang.
Yang berubah cuma koma-koma sedikit di belakangnya.
Itu ada sebuah algoritma.
Dengan perubahan-perubahan tadi.
Script yang memungkinkan untuk mengkontrol itu.
Memungkinkan lagi untuk menggelembungkan.
Di akhir Februari ada satu partai.
Itu yang tiba-tiba perolehan angkanya tuh.
Kodrat betul. Kodrat saja nggak salah.
Bilang, "Aku ra mudeng, Mas."
Kemudian karena banyak yang meramaikan.
Saya pernah tulis tuh modusnya.
Bukan hanya mencuri antar paslon.
Bukan hanya mencuri satu partai.
Di setiap TPS itu dong terbukti ada di mana-mana.
Semacam itu. Jadi itu terbagi.
Jadi 700, jadi 900.
Dan itu tetap di-input semuanya.
Diamini oleh Ketua.
Itu memang benar, apalagi temuan Mas Anas tadi.
TPS-nya. Kalau lebih dari separuh,
Pak Hasto, ini berarti.
Hitungan saya dari awal tadi.
Jadi ya dari awal memang sudah ada perencanaan.
Kedua, ini yang saya tidak terima.
Ini sudah kuno, nggak mungkin salah.
Ya kalau OCR tidak terpercaya,
Ya perguruan tinggi nggak akan pakai itu.
Sampai lebih dari 18 bahkan berapa persen.
Tadi ngitungnya masalah 30 sekian persen ya.
Nah, dari bukti-bukti ini,
Tapi ini sudah temuan hukum yang nanti akan diolah.
Tapi justru karena dia legal dan salah,
Ya berarti salah hitungannya.
Sudah benar-benar menjadi alat utama.
Hasilnya tidak bisa dipercaya.
Hasil ketika proses yang ada di dalamnya.
Saya sampai dengan sekarang sudah juga mencoba komunikasi. Pak.
Siapa sih yang melakukan audit?
Kalau BRIN ngaudit ini.
Yang diaudit yang versi berapa?
Audit itu nggak mungkin 10-10-nya diaudit.
Itu mendownload dalam versi yang berbeda-beda.
Jadi ini secara sistem hukum tadi.
yang kita kejar kemarin
Yang kita kejar kemarin dari Komisi Informasi Pusat.
Kebetulan saya dan Pak Yudi, kami berdua saksi ahli di Komisi Informasi Pusat.
Saya memberikan kesaksian pagi harinya, beliau siangnya.
Ya. Ya. Lah ya, ini yang paslon 300 semua.
Jadi ini yang ada. Jadi artinya angka-angka ini membuktikan bahwa di TPS itu sudah dimainkan luar biasa.
Udah TPS-nya, data TPS dimainkan, C hasilnya diubah-ubah.
Waktu pertemuan di Bandung, sengaja kita tunjukkan, saya tunjukkan teman-teman, ini loh tanda tangan palsu, ini loh anu palsu.
Saya pernah belajar daktiloskopi, itu ilmu sidik jari dan tanda tangan.
Jadi kita bisa tahu.
Tarikannya kayak apa, arahnya ke mana, bahkan bolbannya sama.
Yang terakhir, dan ini fatal, KPU sempat menerbitkan aturan nomor 349 tahun 2024 tertanggal, tanggalnya aneh, 17 Maret.
Jadi ketika di tengah-tengah dia diproses di KIP, dia mengeluarkan aturan.
Data induk kami yang berbentuk CSV, Common Service Values, tertutup untuk dipublikasikan selama 3 tahun.
Setelah KPU selesai, untung kita punya sahabat Indonesianis yang mengajukan gugatan ke KIP yang namanya Pak Ted Hilbert.
Salam saya untuk Pak Ted. Ya, itu luar biasa.
Harus ditabrak. Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik nomor 14 tahun 2008 itu di atas semua peraturan di bawahnya. Alhamdulillah teman.
mungkin pikiran aja tera itu undang undang
Tera. Ayo kita datang ke sana, ya kan? Ditantang. Kita oh ditantang. Ya, lah ya kecil, 40 dianggap mungkin pikiran dia tera tuh.
Bisa merangkum betul konstruksi hukumnya.
Dan Pak Hasto dan tim.
Kita berikan support moral supaya hak angket tetap jalan, Pak Hasto.
Jadi kita semua, para ahli yang ada di sini, siap support dengan segala kemampuan kami, Pak Hasto.
Dan saya sekali lagi bersyukur, dulu saya teriak-teriak sendirian kayak serigala melolong.
Sekarang sudah ada Mas Anas, sudah ada Bu Lydia, sudah ada Mas Wahyudi.
Makanya itu ada dan Ikatan Alumni ITB yang luar biasa.